Apa ada kabar dari Bella?
Kamu jangan khawatir.
Bella baik-baik aja.
Bella juga gak akan ngebebanin kamu lagi.
Mas Iko kenapa dingin gitu ya sama aku?
Apa dia masih marah?
Gimana dok keadaannya Kenzo?
Kenzo menderita alergi udang, Pak.
Karena saat ini Kenzo mengalami gangguan pernapasan.
Akibat alergi udang.
Tadi ibu masak sopnya pakai udang.
Mau mencelakai Kenzo?
Reno, ibu.
ibu gak terima dituduh sepenuhnya
Ibu tahu apa yang ibu buat.
Gak mungkin ibu mencelakakan Kenzo.
Bu, aku mohon, Bu.
Ibu harus pergi.
Istrimu tidak menyukai ibu.
Dan dia akan tetap berusaha.
Untuk mencari kesalahan ibu.
Dan untuk itu.
Dia tidak akan segan-segan.
Kenzo.
Membuat ibu bersalah.
Bu Narsih pergi.
Ini pasti gara-gara Syahnas.
Apa ada kabar dari Bella?
Kamu jangan khawatir.
Bella baik-baik aja.
Bella juga gak akan ngebebanin kamu lagi.
Mas Iko kenapa dingin gitu ya sama aku?
Apa dia masih marah?
Cari kerja itu susah.
Dulu aku nggak pernah merasakan seperti ini.
Papa, Mama. Wah.
Papa juga sayang.
Aku nggak boleh putus asa.
Ini semua demi Bella dan juga Syifa.
Apa saya bisa bekerja di perusahaan ini?
Saya bisa memberikan yang terbaik buat perusahaan.
Saya akan memajukan perusahaan ini dengan sebaik mungkin.
Saya punya pengalaman.
Di surat lamaran kerja ini.
Disebutkan kalau kamu lulusan perguruan tinggi di Australia.
Kok nggak ada?
Ijazah itu ada di rumah kan?
Dan gak sempat aku bawa.
Bilang lulusan luar negeri padahal bohong.
Ku di sini berdiri karena cinta.
Bertahan untuk bahagia.
Istri dan anakku, ibuku dan kakakku.
Semua perlu makan.
Yang penting sekarang aku harus kerja.
Akan selalu.
selalu di hidupku
Kamu seumur hidupku.
Semua karena.
Jadi mereka tinggal di rumah Reno yang lain?
Tinggal di rumah cowok yang cinta sama istrinya si Afif.
Kamu kenapa senyum-senyum sendiri?
Coba kamu lihat ke situ, sayang.
Ya ampun, kasihan banget sih.

Terbiasa kerja seperti ini.
Rasanya capek sekali.
Ini semua demi Bella, Siva, Mama dan juga kakak.
Sekarang kamu jadi tukang kuli.
Kok sampai segitunya sih?
Dan sekarang kamu tinggal di rumah baru itu atas belas kasihan istri kamu.
Ngapain kalian ke sini?
Maksud kalian apa?
Kita berdua di sini cuma pingin kasih tahu kalau tempat tinggal yang lu tinggalin sekarang sama keluarga lu itu.
Adalah rumahnya Reno.
Emangnya berapa sih biaya yang lo harus keluarin supaya lo bisa tinggal di situ?
Oh, atau jangan-jangan lu suruh istri lu untuk tidur bareng Reno supaya lu bisa tinggal di situ sama keluarga.
Semua orang juga tahu, Viv, kalau di dunia ini nggak ada yang gratis.
Afif, kamu kok galak banget sih, udah miskin, galak lagi. Aduh sayang, kamu gak apa-apa kan? Au, kok kasar banget sih?

Loh, Mama, Kak Iko, Bella.
Bagaimana aku tinggal di sini?
Dari Siti. Dari Siti atau dari Reno?
Rumah ini miliknya.